Demi Allah, saya melihat kamu saat tawaf.
Demi Allah saya panggil kamu.
bentar bentar ya
wah nih banyak kan

Oleh-olehnya, Mas.
Ini oleh-olehnya.
Nih, banyak kan? Wuh. Ini ada. Bu, sajadah buat aku ada, Bu. Nih. Oleh-olehnya. Nih, ini sajadahnya asli dari Madinah.
Wah, ada apa nih, Bu? Kok rame banget?
Loh Hamidah, memangnya kamu tidak tahu ya?
Si Haja Elsa dan Haji Tommy kan baru saja.
Pulang dari haji.
Kami semua dibelikan oleh-oleh loh.
Masa kamu nggak tahu sih Hamidah?
Kamu kan adiknya Hajah Elsa.
Bang, kita ke rumahnya Mbak Elsa yuk, kita kasih selamat.
Eh Hamidah, ini parfum asli dari Mekah loh.
Sajadah ini juga.
Si Haja Helsa orangnya royal sekali ya.
Kalau gitu kita permisi dulu ya, Bu.
Aduh, ibu-ibu, bapak-bapak, kok kayaknya lagi pada seneng ya?
Wah, pada bawa bingkisan.
Dari Haja Elsa dan Haji Tommy, Bu.
Oh, gitu ya.
Ibu-ibu dan bapak-bapak.
Sebenarnya Pak Tommy dan Bu Elsa itu tidak jadi naik haji.
Demi Allah.
kebetulan beberapa hari ini saya nangis dan kembali ke rumahnya
Kebetulan beberapa hari yang lalu saya ketemu di pasar Tanah Abang.
Haji Tommy dan Hajah Elsa itu baru pulang haji.
Lihat nih, kita nih diberikan oleh-oleh sama mereka.
Tapi demi Allah saya saksinya.
Dan ini buktinya.
Kalau bapak-bapak dan ibu-ibu tidak percaya,
Bagaimana kalau kita sekarang ke rumahnya?
Jadi, Haja Elsa dan Haji Tommy sudah bohong.
Wah, mereka sudah membohongi kita.
Wah, mending kita balikin aja nih barang-barangnya nih.
Yuk, kita balikin yuk.
Elsa, Mas Tommy, selamat ya.
Kita berdua mendoakan semoga kalian berdua menjadi haji yang mabrur.
Duh, ngapain sih kalian pada ke sini?
Bikin repot deh. Udah pulang ke sana.
Iya, Mbak, kita tuh berdua tuh bangga banget.
Soalnya Mbak Elsa sama Mas Tommy udah jadi haji yang mabrur.
Ya udah sekarang pada pulang ya.
Soal nanti di rumah ini bakalan banyak orang yang ngasih saya selamat.
Jadi bakalan repot.
Apaan sih kalian?
Kurang ajar ya, nggak tahu terima kasih.
Jangan asal nuduh ya, buktinya apa?
Jangan sembarangan ya kalian ya.
Kami berdua itu udah naik haji beneran.
Buktinya ini, kami ngasih kalian oleh-oleh.
Tahu gak tau terima kasih banget sih.
Beberapa hari yang lalu kita ketemu di pasar Tanah Abang kan?
Dan ingat, ini amplop yang kalian kasihkan ke saya buat tutup mulut.
Bu Tika, jangan macem-macem ya.
Jangan coba untuk memfitnah kami berdua.
Saya tidak macam-macam dan saya tidak fitnah.
Sudahlah, kalian berdua itu sebaiknya taubat.
Karena haji itu adalah panggilan Allah yang sangat mulia.
Kenapa sih harus kalian rusak?
Assalamualaikum, Pak Tommy.
Saya telepon berkali-kali tidak diangkat-angkat.
Saya kemari hanya ingin mengembalikan KTP Bapak yang ketinggalan di hotel kami.
Mereka menginap di hotel.
Iya, Bu, mereka menginap di hotel kami.
Kalian sudah terbukti membohongi kami.

Selamat ya, Bu Reni.
Semoga menjadi haji yang mabrur.
Makasih ya, Pak, Bu.
Tapi maaf nih, saya buru-buru.
Ada apa, Bu Reni?
Kok Bu Reni kelihatannya ada sesuatu?
Iya, Bu. Saya demi Allah melihat Hamidah di tanah suci.
Saya berani bersumpah atas nama Allah.
Saya melihat Hamidah tawaf di depan Ka'bah.
Jadi maaf nih, saya harus cepat pergi cari Hamidah.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Hamidah di tanah suci.
Padahal Hamidah belum naik haji.
Kok bisa ya? Hamil di tanah suci ya?
Permisi, Pak, Bu.
Kalau rumah Haja Hamidah di mana ya?
Perasaan di sini nggak ada Haja Hamidah.
Emang ada apa ya, Bu?
Saya mau berterima kasih pada Hamidah.
Karena dia sudah menolong saya saat sedang tawaf di depan Ka'bah.
Hamidah depan Ka'bah.
Demi Allah, saya melihat kamu saat tawaf.
Demi Allah saya panggil kamu.
Demi Allah saya melihat kamu.
Saya sadar kamu tidak naik haji.
Saya juga bermimpi, Bu.
Kalau saya itu pergi.
saya tidak bisa
saya tidak bisa
saya tidak bisa
saya tidak bisa